Kita ke informasi selanjutnya, Ferry Irawan penuhi panggilan penyidik Subdit Renakta Polda Jawa Timur.
Sebagai tersangka kasus KDRT terhadap sang istri Vena Melinda.
Dalam keterangannya, Ferry membantah tuduhan KDRT yang dilayangkan kepadanya.
Pagi, Ferry Irawan didampingi pengacara Jeffrey Simatupang tiba di gedung Ditreskrimum Polda Jawa Timur.
Untuk menjalani proses pemeriksaan sebagai tersangka.
Peri Irawan membantah tuduhan KDRT yang dilayangkan kepadanya.
Ferry menyebut sebelum kejadian sempat ada cekcok hingga Vena Melinda histeris dan berupaya menyakiti diri sendiri.
Ferry yang berupaya menenangkan justru mendapatkan umpatan hingga dahi Ferry harus menekan hidung Venna Melinda hingga berdarah.
Melalui pengacaranya, Ferry disebut juga mendapatkan tindak kekerasan pada 6 Januari.
Sementara itu pihak Ferry Irawan memohon untuk tidak ditahan dengan alasan dirinya memiliki riwayat penyakit.

Yang luar biasa, yang akhirnya saya berniat untuk menenangkan istri saya yang sedang histeris.
Menenangkan, memiting nggak, Pak? Memiting nggak? Enggak. Bagaimana cara Bapak menenangkan itu?
Enggak, menenangkan dari istri saya sudah histeris, memukul-mukuli dirinya sendiri.
Berusaha menyakiti diri sendiri.
Ya. Jadi saya mengangkat beliau ke kasur.
Pada saat itu beliau memajukan mukanya, menempel mukanya ke saya dengan mengumpat kata-kata.
Dan pada saat itulah dia bilang bahwa saya mematahkan hidungnya.
Terjemahkan sendiri. Di tanggal 6, Pak Ferry sebelum berangkat, bibirnya berdarah.
Ada yang mencakar tuh. Betul Pak Ferry ya? Betul ya? Ini bibir berdarah dicakar ya?